Untuk Anda warga Bekasi, ada kabar baik untuk Anda.
Moda Raya Terpadu atau MRT akan segera dibangun dari jalur timur ke barat.
Atau dari Tomang ke Medan Satria Bekasi.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meminta Pemprov DKI Jakarta.
Segera menunjuk institusi di bawah kendali kewenangan.
Untuk melaksanakan pembangunan proyek.
Pihaknya sudah menyerahkan Basic Engineering Design MRT.
Dari jalur timur ke barat kepada Pemprov DKI Jakarta.
Nah, nantinya pembangunan fase 1 tahap 1 MRT.
Yang termasuk proyek strategis nasional ini.
Akan difokuskan di Jakarta terlebih dahulu.
Kementerian Perhubungan menargetkan moda transportasi ini.
Sudah bisa dimulai pembangunannya pada Agustus 2020.
Jika keseluruhan koridor sudah tersambung,
Koridor ini akan membentang sepanjang 90 km.
Dari Balaraja di Tangerang hingga Cikarang.
Serta melintasi 3 provinsi, 2 kabupaten, dan 3 kota.